Bima Sakti menandai debut internasionalnya sebagai pelatih dengan menelan kekalahan.
Laga uji coba antara Timnas Garuda Muda Nusantara melawan Jepang U19.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno pada Minggu malam kemarin.
Dimenangkan oleh Jepang dengan skor 4.
Mengawali laga dengan permainan bola pendek dan berhati-hati dalam menyerang,
Membuat timnas U19 menguasai pertandingan pada 15 menit awal babak pertama.
Egy Maulana CS sempat beberapa kali mendobrak pertahanan lawan dengan serangan yang taktis.
Namun disiplinnya lini belakang Samurai Biru U19 membuat Indonesia gagal memaksimalkan peluang.
Pola bertahan yang diterapkan oleh Jepang ternyata menjadi taktik yang efektif dalam pertandingan ini.
Hasilnya, Garuda Muda kebobolan pada menit ke-16 melalui Miyashiro Taisei.
Skor 1-0 hingga jeda turun minum.
Alih-alih menyajikan permainan yang menarik, Garuda Muda banyak kehilangan konsentrasi pada babak kedua.
Karena itu Jepang berhasil memaksimalkan peluang hingga 3 gol.
Aji Kusuma yang menjadi pencetak gol satu-satunya bagi Garuda Muda.
Sementara pertandingan berakhir 4-1 bagi kemenangan Jepang.
U19. I don't know, until first goal, the game was a very, very close, right? Yeah, since we scored first.
Goal, they seems they lost their concentration a little.
Bit. I can't say weakness.
This is one of the matter, yeah, for them.
Debut Bima Sakti sebagai pelatih Timnas U19 yang diawali kekalahan ini
Membuatnya kembali merencanakan.
Menekan pertandingan melawan tim yang selevel dengan timnas Jepang.
Saya mendapat informasi sebulan yang lalu kita akan melawan Jepang.
Ini tantangan seperti saya bilang kemarin buat saya.
Karena kalau kita lawan Kamboja, kita lawan, mohon maaf, lawan Brunei, mungkin kita tidak bisa mengukur bagaimana kekuatan kita.
Kita hanya euforia dengan kemenangan.
Tapi ini kita lawan Jepang, saya berharap ke depan selevel atau lebih bagus juga nggak apa-apa.
Misalnya lawan tim-tim dari Arab, karena nanti di bulan Oktober.
Kita lawan tim-tim yang notabene pasti sama dengan Jepang sekarang ini.
Jadi biar kita bisa banyak belajar, improve untuk lebih baik ke depan.
Evaluasi harus segera dilakukan mengingat Piala AFC U19 akan berlangsung sekitar 6 bulan lagi.
Ausirion Dholu, Jakarta.